Dah, lu lihat apaan sih serius banget sampai kakak gedip gitu?
Lagi cari lokasi vaksin terdekat.
Ya udah ya, aku mau pergi dulu.
Tapi bentar ya, prokes dulu.
Cepetan, malah diem aja kayak kedebok pisang lu.
Loh, lah ini gerobak sayurnya gimana?
Udah biarin, kagak mungkin ada yang ngambil.
Yaudah, yaudah, ya.
Kalau vaksin ada door prize-nya kagak?
Dapat tirai terus keluar mobil gitu.